Ya, kita turut prihatin yang tadinya rencananya mau berangkat haji seperti itu terpaksa batal gara-gara paspor palsu.
Walaupun begitu biasanya masyarakat Indonesia biasanya sudah menunggu keberangkatan mereka.
Dan tentunya juga berharap selain mereka untuk menjadi haji yang mabrur, yang satu lagi adalah oleh-olehnya.
Karena oleh-oleh itu sangat penting juga untuk masyarakat sekitar atau tetangga-tetangganya setidaknya.
Nah, tapi berbicara mengenai oleh-oleh, apalagi kalau kuliner begitu Iqbal, masyarakat Indonesia ini boleh berbangga.
Karena salah satu kuliner khas Nusantara yaitu lapis legit baru saja disandingkan dengan dorayaki, tiramisu, cheesecake, dan berbagai kue khas lainnya sebagai kue terlezat di dunia.
Setelah rendang dan sate, giliran lapis legit masuk dalam 14 kue tradisional terenak.
Dilansir dari CNN, lapis legit memiliki rasa butter yang melimpah dan rasa manis yang pas di lidah.
Dengan paduan warna kuning dan coklat yang melekat.
Padat di setiap irisannya menjadikan lapis legit dinobatkan sebagai salah satu kue terlezat di dunia.
Bersanding dengan 13 kue khas negara lain.
Apalagi kan itu khas Indonesia gitu kan.
Jadi orang Indonesia juga harus nyobain lapis legit itu.
Saya suka sekali ya dengar beritanya, bangga gitu sebagai warga negara Indonesia.
Ternyata ada kue khas Indonesia yang
Dinobatkan sebagai kue terlezat gitu di dunia.
Dan itu patut kita sebagai bangsa Indonesia patut berbangga deh.
Lapis legit terdiri dari 18 lapis kue spons yang dipadatkan menjadi satu.
Dan dikombinasikan dengan kayu manis, cengkeh, serta rempah-rempah sehingga menjadikannya kaya rasa.
Kue ini juga diperkenalkan kepada masyarakat Indonesia dengan nama spekkoek sejak zaman kolonial Belanda.
Namun, seiring berkembangnya kuliner dari
Waktu ke waktu, kue lapis legit memiliki variasi rasa dan harga yang berbeda-beda.
Dibutuhkan proses pembuatan hingga 2 jam untuk mengaduk dan memanaskan adonan lapis legit.
Sampai mencampurnya dengan buah atau topping lainnya.
Ausirion Dholu, Jakarta.